Harus dikasih semangat tuh gua, bukannya Boy.
Yaudah deh kalau gitu semangat juga buat lo, Yan. Buat lo juga, Kal.
Dapat salam dari Abah nih katanya kah, didoain semuanya supaya lancar.
Dan gue juga berdoa semoga kita semua bisa ngerjain semua soalnya.
Salam balik buat Abah.
Eh, BTW kok kayak ada yang kurang ya, nggak ada yang berisik tuh si Meli mana ya?
Diem, ngendap-ngendap ke kamar mamanya Adriana.
Terus ambil deh. Kamu tau gak, padahal pas di kamar tuh ada Dio loh.
Hebat juga ya Bi Surti ya.
Iyalah, kalau menurut aku sih di rumah ini yang care banget sama aku tuh ya Bi Surti.
Bi Surti tuh baik banget sama aku. Aku bersyukur deh ada dia di sini, Boy.
Udah lah, Re.
Kamu.
Gak usah galau gitu ya.
Ih, siapa juga yang galau?
Nah, kalau kayak gini aku tuh jadi tenang.
Aku bisa mempersiapkan diri buat UN.
Dan kamu, Rev, kamu sama aku sekarang udah baik-baik.
Gak ada masalah apa lagi kan?
Jadi mendingan kamu fokus dulu buat UN.
Iya Boy, kamu tenang aja.
Ini, aku udah fokus banget kok.
Malahan aku ngerasa ya, Boy ya.
Peraturan dari papi itu malah jadi hal yang bagus buat aku.
Ya pokoknya lebih banyak lah waktu buat belajar di rumah.
Ya bagus dong, Rev. Soalnya kita itu harus mencari hikmah pada setiap peristiwa yang kita lewati.
Biar hidup kita jadi happy.
Yaudah, mendingan sekarang kamu belajar gih, ya.
Jangan mikirin aku terus.
Kamu kali yang mikirin aku.
Pengumuman kepada seluruh peserta ujian nasional.
Menjelang dan selama ujian dilarang gombal.
Mulai ngelucu ya sekarang ya.
Padahal nggak lucu sih.
Apa kita belajar sambil video callan aja?
Ya maksudnya biar sama-sama jadi makin semangat kan gitu.
Eh, jangan dong.
Soalnya kalau aku diliatin kamu ya.
Pasti aku gak bakalan konsen lo belajarnya.
Iya juga sih ya.
Aku juga takutnya agak agak nggak konsen sih.
Apalagi kalau ada.
Muka orang gak jelas nih di HP aku.
Yaudah deh kalau gitu.
Semangat ya belajarnya.
Ingat, belajar yang bener, oke?
Tapi bukan pacar. Tembak tidak ya, tembak tidak ya.
Setidaknya.
ini susunya diminum dulu
enak lah buatan mama
Susunya, sayang. Makasih ya, Ma.
Pusing. Ini susunya diminum.
Oh iya. Enak. Ya enak lah buatan mama.
Lupa.
Gurih-gurih nikmat. Coba kan atuh eh. Aduh, udah beli di pasar. Ieu teh matematika. Neng, nih. Eh, baheula mah aljabarnya. Ini dulu ini biar.
Seger nih, minum ini. Wah, lihat jeruk.
Jangan diganggu.
Lagi mau UN besoknya, udah.
Pergi semua deh.
Gampang ini mah. Tiga tambah.
bisa dapat tinggal
pak baik baik aja deh
Gimana sih?

icing yang pertarung tartarung
Apa-apanya? Dari lahir muka gue udah begini.
Nah, tuh, lihat dong tuh muka Boy.
Ya, lagian si Boy kok lu bisa enak gitu sih, muka lu tenang.
Kayak begitu ini kan pengen UN kita.
Ya, Yan. Yang penting kan kita udah berusaha, udah ngasih yang terbaik.
Tinggal doa sama tawakal aja.
Boy, kamu semangat ya UN-nya. Kamu pasti bisa kerjain yang terbaik.
Yang lebih harus dikasih semangat tuh gua, bukannya Boy.
Yaudah deh kalau gitu semangat juga buat lo, Yan. Buat lo juga, Kal.
Oh iya guys, dapat salam dari Abah nih katanya kah.
Didoain semuanya supaya lancar.
Dan gue juga berdoa semoga kita semua bisa ngerjain semua soalnya.
Salam balik buat Abah.
Eh, BTW kok kayak ada yang kurang ya, nggak ada yang berisik tuh si Meli mana
Panjang umur.
Perhatian, perhatian, anak-anak segera masuk kelas.
Eh, Pak Amir.
Happy Sunday semuanya.
Selamat pagi. Happy Monday, Pak Amir.
Orang murid lagi tegang begini malah takutin perhatian, perhatian gitu.
Ya biar kalian lebih santai sedikit lah.
Sok kamu Yan.
Jangan kayak gitu dong, santai aja.
Kalian ini murid-murid saya yang paling hebat loh.
Saya akan berdoa untuk kalian dengan penuh segenap jiwa dan raga saya.
Semoga kalian bisa menjawab soal UN baik dan benar.
Makasih, Pak.
Ngomong-ngomong ada bocoran nih.
Ada tuh ban bocor, tiup aja.
Amin.
baik lah kita pingsur